Amplop di lantai you. Tenang aja you mau minta.
Kamu bisa dapetin apa yang kamu mau.
Kamu boleh milikin Raka.
Dan mulai sekarang,
Aku yang harus belajar.
Untuk bisa berkorban.
Demi orang lain.
Aku harus bisa belajar.
Ngorbanin kebahagiaan aku sendiri.
Aku harus belajar.
Aku harus tahu gimana rasanya jadi kamu.
Sekarang aku pakai kalung kamu.
aku jadi kangen sama ayah
Aku jadi kangen sama

Ibu gak puas ganggu saya?
Oh, jadi ada tante-tante yang
Suka jahat sama bapak kamu?
Dia tuh pakai fitnah bapak saya.
Waktu anaknya masih bayi.
Sekitar 20 tahunan yang lalu.
Kata bapak saya ya.
Perempuan itu yang nyebabin ibu saya meninggal.
Ya nggak apa-apa lah, Non.
Untung saya cerita sama Non, jadi.
Sekarang saya udah agak lega.
Non.
Emang harus diceritain kalau ada masalah ya.
Ya.
Aku kangen aja sama.
Kamu.
Abis tadi aku males di rumah.
Tahu ya, kalau di rumah aku bawaannya jadi stres.
Aja kepikiran sama pernikahan aku.

Mendingan aku.

Tapi saya masih nggak mengerti deh.
Non, kenapa akhirnya mau menikah sama Sakti sih, Non?
Pernikahan itu kan harus didasari dengan cinta.
Cintai juga udah gak peduli kan sama aku. Raka udah gak peduli kok sama aku lagi. Terus aku buat apa? Aku harus nunggu aku nikah sama orang yang aku cintai.
Dari mana Non tahu Raka udah nggak peduli dengan Nontalita?
Semua yang dikatakan perempuan itu benar.
Aku memang kesepian.
Dan
Ini semua gara-gara kamu.
Ini semua kesalahan kamu, tahu?
Kamu yang sudah menculik anakku.
Dan gara-gara masalah itu juga aku jadi cerai sama suamiku.
Tapi aku tidak boleh menyerah.
Aku sudah kehilangan anakku 20 tahun.
Dan sudah mencoba untuk melupakan dia.
Sekarang aku sudah menemukan titik terang.
Dan aku pasti akan menemukan bukti bahwa Cahaya adalah anakku.
Aku mau kamu tampil sempurna pas kita nikah nanti.
Yaudah, selamat ya buat kalian berdua.
Aku gak cinta sama Sakti.
Kenapa akhirnya mau menikah sama

Non.
Aku gak mungkin nikah sama dia.
Pernikahan itu kan harus didasari dengan cinta.
Tapi aku tahu Sakti juga pasti nggak mau ngelepasin aku.
Apalagi keluargaku banyak utang budi sama dia.
Itu cuma mimpi kok.
Mas, banyak sekali hal yang terjadi setelah Mas Erwin keluar dari rumah.
Dan semua diawali waktu.
Bangkrutnya perusahaan Tuan Teddy.
Perusahaan Papa bangkrut.
Terus setelah itu.
Tuan Teddy sakit-sakitan dan.
Sampai sekarang Tuan Teddy nggak bisa berbuat apa-apa, Mas.
Ada apa-apa yang terjadi sama orang tuanya.
Dia yang akan bertanggung jawab, kan Papa?
Ini semua Talita yang harus tanggung semuanya sendiri.
Dia sama sekali nggak pernah mikirin perusahaan Papa.
Meski aku nggak pulang ke rumah.
Tapi aku nggak bisa tinggal diem aja.
Aku harus membantu keluarga aku.
Selesai.
Cuma ini yang bisa gue lakuin untuk keluarga gue.
You mau minta sumbangan, you?
You minta sumbangan aja, you pakai taruh-taruhin amplop di lantai, you.
Aja dia mau minta sumbangan, ayah juga nggak bakalan.
Itu surat kepemilikan perusahaan Papa yang semua atas nama Papa lagi.
Ada kecantikan 1 miliar.
1 miliar. 1 miliar. I nggak tahu dari siapa. Siapa, I nggak tahu, tadi ada bel bunyi, I keluar.
Oh my God, apa lagi?
Talita, Talita, Talita, you lihat I.
Ini semua bisa bebasin you dari Sakti, yes?
Kita bisa bayar semua utang Sakti, yes?
Aku bisa bebas.
Lucu lagi. Mama. Jessie.
nih tapi siapa aja yang kini menghiram